Saudara, di tengah rencana pertemuan Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketum PDIP
Megawati Soekarno Putri yang tak kunjung terrealisasi.
Muncul wacana pembentukan Presidential Club oleh Prabowo Subianto.
Wakilnya pun menilai Presidential Club ini adalah gagasan yang bagus.
Presidential Club ya. Saya kira bagus ya.
Untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin.
Pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati ya tidak perlu ada perantara.
Wacana Prabowo yang ingin membentuk Presidential Club kini jadi sorotan.
Wakil Prabowo Gibran Rakabuming Raka pun angkat bicara.
Menurutnya, wacana ini adalah gagasan yang bagus.
Gibran bilang saran dan nasihat dari presiden terdahulu bisa menjadi masukan yang bagus untuk pemerintahan ke depan.
Bukan hanya menerima nasihat dari Presiden, evaluasi yang berasal dari dalam dan luar koalisi juga dibutuhkan pemerintahan Prabowo Gibran.
Saya kira bagus ya untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin, senior-senior, sesepuh.
Masukan-masukan dari beliau-beliau yang sudah berpengalaman.
Yang namanya masukan, evaluasi, apa pun itu, pendapat, apa pun itu bisa dari orang yang di dalam koalisi atau luar koalisi, tidak masalah.
Wacana membentuk Presidential Club ini tak lepas dari rencana pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketum PDIP.
Sekaligus Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Soal pertemuan ini, Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menyatakan ada peran Presiden Joko Widodo.
Sebagai pendorong pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri.
Ahmad Muzani juga bilang, Prabowo dan Megawati punya cara berkomunikasi sendiri dan tahu kapan keduanya harus bertemu.
Sementara itu, politikus PDIP Andreas Hugo Pereira menyebut
Prabowo adalah politisi senior.
Mereka tahu waktu dan momentum yang tepat untuk bertemu tanpa harus ada perantara.
Pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati ya tidak perlu ada perantara.
Bahkan ya saya berpikir bahwa beliau berdua akan bisa menentukan kapan waktu yang tepat.
Dan momentum apa untuk bisa bertemu.
Dan berdialog tanpa harus ada yang memperantarai.
Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto mencetuskan ide pembentukan Presidential Club sebagai ajang silaturahmi dan diskusi bersama para mantan presiden Indonesia.
Jika benar-benar terbentuk, maka ada kemungkinan Jokowi dan Megawati akan bertemu di forum ini bersama dengan mantan presiden lain.
Mas Burhanuddin Muhtadi sekaligus pengamat politik yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Jadi sesuai dengan topik kita nih, benar nggak nih pembentukan Presidensial Club ini merupakan salah satu upaya begitu dari Prabowo untuk damaikan Jokowi Mega?
Sebenarnya ide presidensial club ini bukan hal yang baru ya.
Berapa waktu sebelumnya Pak Prabowo punya keinginan.
Untuk menjalin komunikasi dan silaturahmi yang baik dengan para pemimpin nasional sebelum beliau.
Jadi bukan hal yang baru sama sekali, bukan out of the blue ya.
Beberapa kali beliau punya keinginan agar para tokoh bangsa ini membangun semangat persatuan.
Apa yang disebut sebagai persatuan elit ya.
Selain tentu saja narasi keberlanjutan yang beliau keluar-keluarkan itu bukan hanya berlanjut.
Dari masa Pak Jokowi ke masa Pak Prabowo, tetapi tiap presiden itu tidak mulai dari nol.
Nah, tetapi ide ini baru kemudian ramai karena memang ada konteksnya.
Konteksnya kebetulan dari tiga presiden yang sudah pernah menjabat dan masih hidup.
Yaitu Pak SBY, Ibu Mega, dan sekarang Pak Jokowi.
Itu ketiganya punya masalah yang kompleks.
Yaitu terutama antara Pak SB dengan Ibu Mega dan terakhir antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Jadi seperti menemukan relevansinya ide tentang Presidential Club yang pernah digagas oleh Pak Prabowo.
Oke, berarti bisa dikatakan bahwa adalah hal yang wajar begitu ketika dikaitkan dengan ide pembentukan Presidential Club ini.
Dengan memang salah satu upaya yang dilakukan oleh Prabowo untuk mendamaikan Jokowi dan Mega.
Bisa diartikan seperti itu, Mas Burhan?
Iya, bisa juga diartikan seperti itu dan kebetulan kan ada banyak sekali apresiasi terhadap ide ini.
Memang suka tidak suka apakah pertemuan Pak Jokowi dengan Ibu Mega, Ibu Mega dengan Pak SB jadi atau tidak.
Tetapi Pak Prabowo sudah dapat semacam kreditnya.
Jadi dengan menggulirkan ide ini, itu Pak Prabowo mendapatkan keuntungan politik.
Pertama, Pak Prabowo akan dianggap sebagai tokoh pemersatu bangsa.
Terlepas apakah presidensial club itu jadi atau tidak untuk diwujudkan.
Yang kedua, keuntungan lain yang bisa didapat oleh Pak Prabowo, kalau misalnya Presidential Club jadi diwujudkan.
Itu akan memberi kesan bahwa Pak Prabowo tidak hanya di bawah bayang bayang Pak Jokowi.
Seperti yang ditudingkan oleh banyak elit politik kan.
Sebelumnya muncul kesan bahwa Pak Prabowo terlalu didikte oleh Pak Jokowi.
Kalau misalnya Pak Prabowo berhasil mengumpulkan mantan mantan presiden, itu kan di belakang Pak Prabowo berarti mantan presiden.
Mantan tokoh nasional, bukan hanya Pak Jokowi.
Jadi lepas apakah Presidential Club ini jadi atau tidak diwujudkan, Pak Prabowo sudah mendapatkan apresiasi dan dukungan dari banyak pihak.
Karena ada upaya ingin mempertemukan ataupun mendamaikan.
Karena sebelumnya kan kalau kita lihat ini kan Prabowo dan juga Megawati ini juga mau bertemu tapi juga tak kunjung terrealisasi.
Kemudian dikaitkan juga bahwa ini karena ada Joko Widodo di tengahnya.
Bahkan tadi juga kita sempat dengar begitu dari pihak Gerindra yang menyatakan bahwa pertemuan antara Prabowo dan juga Mega ini justru didorong oleh Joko Widodo.
Meskipun akhirnya dibantah begitu oleh PDIP.
Dengan banyak informasi seperti ini, pertanyaannya siapa sih sebenarnya ngebet?
Bahasa bagusnya tuh yang bersikeras begitu.
Tadi saya sebut ya, ide ini bukan ide yang baru tiba.
Ini ide yang sudah lama digagas Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo kan punya track record soal itu.
Pertama ketika beliau akhirnya memutuskan bergabung dengan Pak Jokowi 2019.
Itu kan banyak sekali pendukung Pak Prabowo yang mencacimaki Pak Prabowo.
Atas nama semangat persatuan nasional.
Dan dalam banyak kesempatan, terutama di kalangan para business people.
Itu Pak Prabowo juga mengemukakan gagasan presidensial club.
Bukan belakangan ketika muncul ya perseteruan antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Jadi poin saya adalah ini ide yang orisinil dari Pak Prabowo.
Beliau juga tidak ragu misalnya untuk mendatangi.
Mantan tokoh jenderal militer yang dulu pernah berlawanan dengan dirinya.
Itu kan artinya dia punya semacam kredensial untuk bicara soal persatuan.
Belakangan kan ada hubungan yang merenggang antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Dan ide ini itu sepertinya bisa menjembatani hubungan keduanya bisa pulih kembali.
Dan memang kalau kita lihat Pak Jokowi yang sepertinya pengen.
Segera menjalin hubungan manis kembali dengan Ibu Mega.
Dan itu mungkin bisa difasilitasi oleh Pak Prabowo.
Bisa difasilitasi begitu ya pertemuan antara Joko Widodo dan juga Megawati.
Nah, kalau sudah difasilitasi jika melalui Presidential Club ini.
Lantas kan nanti menurut Anda akan berdamai dengan melihat perjalanan.
Ataupun sejarah perpolitikan antara Jokowi dan juga Megawati dan PDIP selama ini?
Belum ada tanda tandanya itu.
Jangankan pertemuan Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo kan belum terjadi. Prabowo pun juga
Jadi sampai sekarang belum ada tondo tondo ya.
Bu Mega dan Pak Jokowi kembali pulih hubungannya.
Ini Prabowo bertemu dengan Bu Mega aja belum terrealisasi.
Ini gimana ini presidensial club ini bisa terrealisasi menurut Anda?
Tadi saya sebut ya, lepas dari apakah presidensial club jadi atau tidak.
Diwujudkan, Pak Prabowo sudah mendapatkan nangkanya.
Sudah banyak apresiasi yang muncul terhadap ide ini.
Sebagai salah satu sosok yang ingin mempersatukan begitu ya.
Oke, nanti ke depannya Anda akan melihatnya seperti apa ini?
Jika kita kaitkan dengan Joko Widodo dan Megawati yang juga belum berdamai dalam tanda kutip di dunia perpolitikan.
Dan juga Joko Widodo, Megawati dan juga Prabowo yang.
Ya, pertemuan antar elit penting.
Tetapi tidak lantas kemudian kalau tidak ada pertemuan elit bangsa ini pecah, kan tidak.
Kan selama ini juga baik-baik saja.
Jadi poin saya, geser antar elit silahkan terus menerus diupayakan pertemuan para tokoh bangsa.
Tetapi juga tidak serta merta kemudian.
Jadi ini yang saya terus terang kritik ya.
Ada tendensi dari Pak Prabowo untuk merekrut semua kekuatan yang ada di luar ke dalam pemerintahan.
Dan itu akan mematikan oposisi sebagai sumbunya demokrasi.
Jadi perlu ya buat kita untuk mendorong PDI Perjuangan konsisten berada di luar untuk membantu Pak Prabowo.
Justru dengan memposisikan diri sebagai kekuatan penyeimbang.
Dan bisa saja pertemuan itu terjadi, tetapi kan tanpa harus memaksakan.
Memaksakan untuk bergabung ya, karena tadi ya kekuatan penyeimbang, check and balance itu penting ya di pemerintahan ke depan ya.
Betul, jadi merangkul tidak harus diartikan dengan cara menarik semua kekuatan ke dalam pemerintahan.
Baik, kita lihat nih nanti dinamikanya akan seperti apa nih.
Apakah presidensial club ini bakal terrealisasi atau tidak, nanti kita nantikan bersama.
Terima kasih pengamat politik sekaligus Direktur Eksekutif Indikator Politik Mas Burhanuddin Muhtadi telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.